Istri Anda, Pak. Saya baru tahu.
Dan saya ini suaminya, Res.
Dan dia sebagai istri harus menturuti semua perintah saya.
Bukan begitu, sayang.
Kamu tahu kesalahan kamu di mana, sayang?
Ini urusan suami istri, Reski.
Perempuan seperti kamu tidur di luar rumah ini tanpa izin saya.
Kamu pikir itu bukan kesalahan fatal?
Gimana kamu nginep semalam?
di rumah saya
Masih nggak mau jawab.
Masih nggak mau jawab.
Di rumah saya, Pak.
Saya bilang diam.
Saya mau dengar dari mulut dia langsung.
jangan sakiti manuhara pak
Jangan sakiti Manohara, Pak.
Saya akan maafin Mano.
Kita berdua.
Akan kembali hidup normal seperti biasanya.
Dengan satu syarat.
Mau bersujud di hadapan saya.
Jangan, Mas.
semoga dia mini langit pindah kali pak
Kalau itu kemauan Anda.
Dengar langsung. Ada saya.
Aku mau kamu.
Lagi dong sayang.
Ya.
Paksa. Mau kau paksa? Bilang.
Terus. Oke, lebih keras. Aku benci Reski. Lebih keras. Aku benci Reski.
uka menjaga aaaa